Inilah video amatir yang memperlihatkan saat para pekerja pelabuhan berebut mengambil ikan yang naik ke daratan di dermaga Pelabuhan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara pada Selasa lalu.
Menurut Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo pada Rabu sore, fenomena langka ini terjadi saat air laut mengalami pasang dan angin yang tertiup kencang.
Belum diketahui penyebab fenomena ini, namun diduga terjadinya proses perpindahan massa air laut di dalam ke permukaan yang mengalami kesuburan.
Masyarakat diimbau agar tidak usah khawatir dengan fenomena ini lantaran tidak ada kaitannya dengan gempa bumi atau tsunami.
Fenomena ini dibarengi oleh fase pasang maksimum, juga gelombang tinggi kisar 1,5 hingga 2 meter.
Sebelumnya, pada pertengahan Desember tahun lalu, ribuan ikan naik ke daratan di dermaga Pulau Bidadari, Kepulauan Seribu, Jakarta Utara.
Sejumlah warga bergembira mengambil ikan yang naik ke daratan.
Ada juga yang mengambil ikan yang naik ke bebatuan pesisir tanpa bersusah payah memancingnya atau menjalanya.